Kompetisi electronic sport atau e-sport kini semakin beragam dan menyasar berbagai usia dan kalangan.
Salah satu pengembang game lokal mencoba menawarkan sesuatu yang baru.
Yakni e-sport dengan rasa virtual reality. Kita simak liputannya.
Layaknya mayoritas game action virtual reality, Codename Mindvoke mengusung perspektif orang pertama.
Maka para pemain pun dapat merasakan sensasi melihat dari sudut pandang tokoh yang dikendalikan.
Namun berbeda dengan game action virtual reality yang lain, Mindvoke dirancang dengan platform multiplayer game.
Game ini menyajikan pertandingan antar tim 2 lawan 2.
Ini kompetitif game.
Kalau misalkan disamain mungkin sama kayak genrenya Overwatch.
Atau kalau yang mungkin Counter Strike udah kenal kali ya gitu.
Dan dia emang versus, kita harus milih timnya mau tim yang pemerintah, gitu, tim cyber atau tim yang surreal gitu.
Jadi nanti bakal kompetitif banget gamenya.
Dan nanti satu tim itu bisa up to five. Nih.
Saat ini MindVogue masih dalam tahap beta dan terus dikembangkan agar semakin menarik.
Game yang telah dilirik oleh investor dari Jepang ini rencananya akan diluncurkan di Steam.
Untuk menunjukkan potensi virtual reality Indonesia kepada dunia.
Hopefully this year, July, I will launch this game. And
Player around the world can play in their country.
And our strategy is actually.
There are many VR arcade around the world.
Like Japan, Taiwan, China.
I want to show them our content.

Game Mindvoke yang merupakan karya anak negeri disambut baik oleh pemilik arcade VR seperti Nico.
Nico menilai Indonesia selalu ketinggalan dalam mengembangkan game di platform yang sebelumnya sudah hadir seperti PC dan konsol.
Nah, saya harap sih mudah-mudahan VR ini menjadi semacam gateway baru di mana kita jangan sampai ketinggalan lagi.
Kita kalau bisa jadi leading gitu.
Jangan cuma jadi negara market, tapi juga jadi negara produsen.
Untuk mensosialisasikan game Mindbox,
Para pengembang mengadakan kompetisi yang diikuti oleh 6.
Lima tim.
Sejumlah peserta lomba Mindvok yang diselenggarakan bulan ini menyatakan game ini memiliki potensi yang besar.
sejumlah peserta lomba lomba mainvogue yang diselenggarakan bulan ini menyatakan game ini memiliki potensi yang besar
Selain di Indonesia, kompetisi Mindbox akan digelar di Taiwan, Jepang, Belanda, dan Rusia.
Untuk memperkenalkan game ini secara internasional.